Selasa pagi pasien yang dirawat Rumah Sakit Darurat COVID-19 atau RSDC Wisma Atlet Kemayoran Jakarta bertambah 9 orang.
Saat ini RSDC Wisma Atlet Kemayoran Jakarta menyiapkan 3.800 tempat tidur di dua tower.
Pemerintah juga terus berjaga serta mengantisipasi kenaikan kasus positif COVID-19.
Pasca libur Lebaran meski jumlah pasien sempat melandai beberapa pekan lalu.
Hari ini jumlah pasien 43 orang, sebagian besar dari pelaku perjalanan luar negeri.
Kita antisipasi, kita sudah menyiapkan dua tower sebetulnya ya, dengan jumlah 3.801 tempat tidur.
Saat ini memang aman, semua yang 43 orang itu juga gejala.